Dan yang lebih pentingnya lagi.
Aku gak mau punya hubungan buruk sama Putra.
Terlebih sama kamu.
Makanya aku harus fair, aku harus bisa terima semua ini.
Aku harus mampu jalanin semuanya.
Nih, Mon. Nih buat lo. Enggak.
Nggak usah dah, nggak usah dah.
Lu kasih aja anak-anak yang lain tuh.
Nih buat lo. Gue udah makan Del tadi.

nanti aku mau ke mobil
Kayak.
Kayaknya nggak bisa deh.
Kalau mau diajarin tuh sama si Awan tuh.
Awan jago banget naik motornya.
Wan, lu ntar ajarin Adel ya.
Ya.
Papa.
ambil saja teman teman points
Dan Putra, Pak.
Biar Reva gak makin dipengaruhi sama Boy, Pa.
Tentang rencana pertunangan ini? Hah?
Honestly, Papa tuh ragu.
Karena Reva tuh berkali-kali bilang sama papa kalau dia tidak mencintai Putra.
Pa, aku yakin Putra bisa bahagiain Reva, Pa.
Dan aku tahu perjuangan Putra tuh kayak apa, aku tahu, Pa.
Daripada kita biarin Reva deket-deket sama Boy terus, Pa.
Putra orang yang tepat, Pa.
Sebenarnya tadi Boy ke sini menemui Papa.
Ngapain dia, Pa?
Boy sudah tahu tentang pertunangan ini.
Dan dia minta Papa untuk memikirkan sekali lagi tentang acara ini.
Papa berubah pikiran?
Ya, Papa tidak terpengaruh dengan kata-kata Boy.
Tapi apa yang dikatakan Boy ke papa itu ada benarnya juga.
Papa gak mau Reva menderita dan sedih hanya karena mengikuti keinginan kita.
Moonlight. Dan aku juga udah sekalian ajak Putra buat join sama.
Bilang kalau Tante Hilda mau bantuin.
Buat bikin acara ini. Dan sekalian juga.
Biar papa kenal sama anaknya Tante Hilda.
Iya, udah nganterin aku.
Dan makasih juga kamu udah mau ngertiin posisi aku yang belum yakin mau tunangan sama Putra.
Apalagi papa baru aja ngabarin kalau aku bakal dinner sama Putra malam.

aku juga yakin itu pasti bahas soal penunangan

kamu tau gak sih
Kamu tahu gak sih?
Akan nambah tanggal merah di kalender kita.
Karena akan ada namanya patah hati nasional.
Dan itu.
Di hari di mana kamu tunangan sama Putra.

kebayang sama aku
Kebayang sama aku.
Ngelihat kamu jadi tunangannya Putra nanti pasti berat banget.
Tapi aku gak mau gagalin semuanya.
Aku gak mau ngegagalin acara tunangan kamu sama Putra.
Ya, sebagai bentuk rasa hormat aku kepada keputusan Papa Benny.
Dan yang lebih pentingnya lagi, aku gak mau punya hubungan buruk sama Putra.
Terlebih sama kamu.
Makanya aku harus fair, aku harus bisa terima semua ini.
Aku harus mampu jalanin semuanya.
You don't have to.
Gak perlu minta maaf.
Tapi aku cukup dewasa untuk berdamai dengan semua ini.
Dan kita udah bahas ini sebelumnya.
Tapi harus dijalani.
Makasih karena kamu.
Udah hadir di dalam hidup aku.
Makasih untuk setiap kesempatannya.
Kehadiran kamu selalu bawa bahagia buat aku.

oooh dihormati mereka
aku kena nyansi
Kita harus kuat.
Kita harus sanggup.
Ada yang ngeliat gak enak.
Kamu tahu nggak?
Aku orang yang beruntung banget bisa kenal sama kamu.
Aku lebih beruntung.
Gue yakin Reva jadi luluh karena Boy selalu berusaha meyakinkan Reva kalau dia baik.
padahal lehan selalu berpikir
Dan Om Benny juga selalu minta ke gue untuk jagain Reva dari Boy.
Mam, berangkat yuk.
Sila, sila, sila.
Coba deh kamu lihat.
Kayaknya mama ada yang kurang deh.
Apa ya yang kurang ya dari mama ya?
Mam, udah cantik.
Lagian kita tuh udah telat, ini udah jam berapa, Ma?
Nanti kalau di jalan masih macet gimana?
Tambahin deh, Ma.
Itu juga maksud.